Aku takut. Aku takut, Ustaz. Iya, Ustaz. Kadang aku ingin bebas seperti burung. Tapi aku takut ada yang nembak.
Terkadang aku ingin berenang seperti ikan ikan di lautan.
Aduh, Zaki ke mana ya? Kok dari tadi aku cari nggak ada dia.
Khawatir aja deh. Kameranya mana? Mana? Yang mana?
Jadi belajar di lapangan.
Di mana? Di mana? Hujan kagak apa kagak dikata bocor tuh orang. Pala lu kali bocor. Ah, kagak. Apa lu gua?
Pade empok jangan di sini bocor. Ke sana dulu, Gi.
Bocor di mana? Abang nggak lihat tuh, liatin tuh rapi semuanya, nggak ada yang bocor.
Gaul dong, Bang, gaul. Eh, bukan genteng, tapi Pade sama Empok kelihatan di kamera, noh, ya kan?
Kelihatan? Oh, maksudnya kita di sini bocor. Iya. Coba geser Pak De, geser. Tuh, udah kagak ya? Sama aja, Mpok. Ke sana dulu. Ah, repot nih orang nih.
Sana. Maksudnya nggak boleh di sini.
Gak boleh. Ah, ntar dulu ah.
Bang, kasihan teman saya Positi pengen masuk TV.
Iya. Caranya supaya dia di setting. Tolongin apa, Bang, bagaimana kayak caranya, usahain, pikirin. Saya mah udah punya bakat kependem.
Saking mendemnya lama banget ngambilnya, Bang.
Pokoknya ntar kalau dia jadi artis, saya masakin dah. Tuh, daripada makan di warteg.
Yuk ikut ke monitor belakang. Ayo. Oh, boleh. Iya, ayo. Di situ.
Akhirnya kesampean juga.
Aduh, kakiku sakit banget lagi.
Ustadz, kenapa masuk?
Tadi saya dipanggil, tangannya melambai-lambai, sini sini, saya tolongin.
Maaf deh, maaf ya, maaf ya. Saya nggak tahu ya. Ya udah deh, ya. Ya, saya ke mana nih? Sini aja.
Ayo udah deh, ayo lanjut take 2 deh, lanjut.
Menggunakan tatapan mata.
Olah tubuh dan semuanya.
Ini mungkin siapa tahu bisa jadi referensi saya jadi peran utama ya. Bisa. Oke.
Coba Ustadz Ridwan, saya mau acting dulu sebentar.
Takut, Ustadz.
Karena aku ingin bebas seperti burung.
tapi aku takut ada yang bangga

Terkadang aku ingin berenang.
Seperti ikan ikan di lautan.
Tapi aku takut dijaring oleh nelayan. Set.
Aku merasa tak berdaya.
Tapi aku tidak akan menyerah.
Karena aku adalah Ustadz Musa.
Yang mulia dasantun.
Pasti semua terpukau sama acting saya.
Kalian juga kan?
Apalagi yang di belakang.
Hari ini Om akan mengumumkan.
Mendampingi pemainnya Zaki.
Dan yang nomor tiga.
Mereka udah mau deket.
Kok malah tiduran di sini?
Alah, nggak usah panik, ini pura-pura.
Apalagi Nadia juga minta tolongnya tuh.
Bagus, Pak ya.
Bagus pilih pemainnya bagus ini.
Pura-pura.
Eh, tadi adegannya nggak begini loh.
Lu, gue jadi takut.
eh lu jawab
Dia pingsan beneran. Iya.
Artis kayak beneran.
Bisa beneran ternyata.
Pingsan nih.
Jadi begini sih? Ah.
Pantas bagus pingsannya beneran.
Aduh, bagaimana ini?
Saya menjadi bingung banget ini.
Siapa yang sakit?
Ini si Jaki yang lagi sakit, Ustaz.
Coba sebentar ya.
Zaki jangan tegang ya.
Kamu tenang aja ya.
Sekarang tarik nafasnya.
Kamu lebih tenang lagi ya.
Kalian boleh keluar dulu nggak?
Supaya ruangannya nggak terlalu penuh.
Udah Butet di sini.
Biarin dia mah bantu-bantu kita.
Pak Ustadz.
Pak Ustadz?
Aturan mah ya Pak Ustadz.
Ya Allah, itu sutradara.
Tahu anak kecil mah jangan diajak syuting.
Aturan mas saya ini positif.
Yang udah siap banget ajak syuting.
Kan beda umur ya.
Gak tau lagi harus cari ke mana.
Cowok yang tadi udah nolongin kakak.
Kalian itu pada ngapain sih? Kamu kira ini acara live? Semua orang itu lihat kamu. Terus
Kamu kenapa tadi nangisnya kayak dibuat-buat? Acting, Pak. Ini tuh ya drama, bukan komedi. Kalau komedi
Sih nggak masalah. Terus tuh adegannya tadi itu ustazah kamu. Jadi nggak usah.
Nenek-nenek. Tadi kamu manggilnya nenek. Maaf ya Pak Sutradara. Oh, saya keingetan nenek.
Saya soalnya waktu itu nenek saya pernah pingsan di Kunanta. Maaf ya, Pak Sutradara.
Bun, Bun. Iya, Bang. Aduh, gua pusing nih. Briefing dulu deh lo. Ah, baik, Bang. Nah, Pak Srikiti.
Jadi ini adalah Pak sutradaranya. Oh begitu. Ya, nanti kita minta perannya sama beliau. Oh gitu.
Iya. Oh, yaudah, Pak.
Jangan lupa saya diajak. Ini yang kata mukanya nongol, kaki saya udah seneng banget.
Gampang, semua itu mah bisa diatur. Oh ya, saya mau take dulu. Oh, silakan, silakan, silakan, silakan.
Silakan. Kamera and action. Sama dia. Ah, iya. Astagfirullahaladzim, Nadia. Waduh.
Ini bantuin. Aduh. Udah. Waduh, ini gimana ceritanya nih? Tolong bantu dong. Dua anak-anak tuh. Ya, Pak, tenang, Pak. Saya bisa amanin, saya bisa amanin. Pak Srikiti, tolong amanin itu anak-anak itu. Tenang, Pak.